Pemerintah Kabupaten Sukabumi mengirim dua alat berat untuk membantu proses evakuasi korban longsor di Kampung Cimapak, Kecamatan Cisolok.
Alat berat ini dikirim karena pencarian puluhan korban dihambat lumpur tebal.
Tebalnya lumpur di lokasi longsor menyulitkan tim SAR melakukan evakuasi 37 korban yang masih hilang.
Sedang bagi 63 orang yang selamat dari bencana, pemerintah kabupaten akan membuka posko pengungsian.
Saat ini mereka masih mengungsi di rumah saudara terdekatnya.
Siang ini lokasi bencana longsor Kampung Cimapak masih diguyur hujan sedang dan masih berpotensi terjadi longsor susulan.
Ya. Yang kondisi selamat, korban sebanyak 63 orang itu.
Sementara hari ini masih berkumpul dengan keluarganya atau mengungsi di keluarganya.
Dan nanti kita siapkan hari ini akan disiapkan posko untuk pengungsian.
Alat berat yang sudah masuk di sini satu, kemudian di belakang masih ada satu lagi.
Minimal kita akan menggunakan dua alat berat untuk hari ini.
Dan mudah-mudahan bisa dua-duanya masuk.
Dan satu sudah masuk di sini dan mudah-mudahan dengan kondisi seperti ini.
Lumpur yang cukup berat dan cukup tebal, kita bisa cepat mengevakuasinya.
Melalui sambungan telepon kita terhubung dengan Kepala Seksi Operasi Basarnas, Made Oka.
Di Kecamatan Cisolok, Sukabumi, Jawa Barat.
Selamat sore, Pak Oka.
Selamat sore dengan Mas Yuda ya.
Iya, Pak Oka mungkin bisa menceritakan bagaimana kondisi di lapangan.
Terkait dengan proses evakuasi dan pencarian korban yang saat ini masih terus berlangsung.
Sampai saat ini kami tim SAR gabungan terus berupaya untuk melaksanakan pencarian.
Namun berkejar-kejaran juga dengan turun hujan yang terlalu deras.
Kemudian berhenti sebentar, hujan kembali.
Sangat terkait dengan cuaca.
Agak kurang mendukung.
Namun tetap kita berupaya untuk melakukan pencarian.
Tim SAR seluruh gabungan di sini untuk mencari dan mengevakuasi terhadap longsor di Cisolok ini, Mas.
Ya, Pak Oka, kalau terkait dengan cuaca pada saat ini yang terjadi hujan,
Dan juga mungkin masih ada longsoran yang bisa juga mengancam tim evakuasi dan tim gabungan.
Lalu apa saja yang harus dilakukan untuk mengatasi kondisi ini, Pak?
Baik, yang pertama tetap kita lakukan pencarian.
Kemudian kita sudah ada beberapa tim yang kita dedikasikan untuk sebagai safety officer.
Sambil memantau secara visual jika terjadi longsoran susulan.
Jadi segera menginformasikan melalui tim gabungan yang berada di longsoran.
Namun tetap sampai saat ini kami terus melaksanakan pencarian.
Dalam kondisi hujan, kami terus melakukan dan berupaya untuk melakukan evakuasi demikian.
Ya Pak Oka, selain tadi Anda katakan curah hujan yang masih mengguyur kawasan Cisolok,
Kemudian juga kendala kemungkinan adanya longsor susulan.
Adakah hal lain yang menjadi penyebab kendala dalam proses evakuasi hari ini, Pak?
Tim SAR gabungan di sini.
Yang seperti saya sampaikan tadi, ada tiga hambatan.
Tapi tetap kita terus lakukan pencarian.
Yang pertama curah hujan.
Kemudian yang kedua adalah lokasi terjadinya longsoran adalah sawah.
Jadi eskavator saja agak kesulitan untuk bergeser.
Karena banyak air dan susah untuk bergeser.
Kemudian yang ketiga ada hambatan yang kita anggap agak ini.
Ada banyak warga.
Seharusnya warga yang ingin mengabadikan hanya ingin menonton.
Sebuah hambatan juga buat kita untuk melakukan proses evakuasi maupun pergerakan tim.
Baik dari posko menuju tempat lokasi demikian.
Ya, ini terakhir, Pak.
Adakah update data terbaru jumlah korban?
Yang berhasil ditemukan maupun korban yang dinyatakan hilang sampai dengan sore hari ini, Pak?
Sore hari ini terupdate korban yang dicari adalah 25.
Dari 32 KK dengan 101 jiwa.
Jiwa korban selamat, luka-luka masih tetap 3.
Satu belum teridentifikasi.
Kemudian yang belum ditemukan adalah sebanyak 20.
Demikian sebagai data informasi sementara yang ada di posko gabungan demikian.
Terima kasih sekali Pak Made Oka selaku Kepala Seksi Operasi Basarnas.
Yang melakukan penanganan langsung terhadap peristiwa tanah longsor di kawasan Cisolok, Sukabumi, Jawa Barat.
Selamat sore, Pak.
Tim SAR gabungan dibantu warga mengangkat 6 jenazah korban longsor di Kampung Cimapak, Desa Sinaresmi.
Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi.
Mereka ditemukan di bawah timbunan material.
Longsor hampir sedalam 1,5 meter.
Cuaca buruk dan tingginya material longsor menyulitkan tim yang masih menggunakan alat seadanya untuk mencari korban.
Proses pencarian korban longsor sejak Senin malam hingga Selasa siang ini membuahkan hasil.
Dua mayat dapat diangkat pada Senin malam dan empat mayat diangkat pada Selasa pagi.
Dalamnya material longsor dan cuaca yang buruk menyulitkan tim SAR gabungan mencari 41 orang yang hilang.
Data BPBD Kabupaten Sukabumi.
Rumah tertimpa material longsor Gunung Surandil.
Kepala keluarga dan 107 jiwa terkena dampak kejadian ini.
Sebanyak 60 orang dinyatakan hilang.
Dinyatakan selamat maksud kami.
4 luka berat.
6 meninggal dunia.
Orang masih dinyatakan hilang.
Kita berhasil mengevakuasi dua korban.
Kemudian pagi ini dibantu dengan masyarakat.
Ada Bapak Danrem juga di sini dari.
Dari Polres, dari Polda sebagainya.
Kita telah mengangkat dua mayat lagi.
Yaitu dua-dua ini.
Perempuan. Satu sisi di sudut yang rumah.
Di sana.
Jadi jumlah korban yang telah kita identifikasi adalah ada 6.
4 hari ini.
Ditambah dengan jumlah perkiraan warga yang hilang adalah 41.
jadi kalau enam itu berarti tinggal tiga puluh lima
35 yang orang yang kita akan coba.
Bang, kesulitan apa Bang yang ditemukan Bang di TKP ini Bang?
Yang jelas kesulitannya adalah kita masih manual semua.
Masih menggunakan manual.
Karena alat berat untuk ke atas ini masih.
Kita usahakan untuk naik.
Kemudian kesulitan curah hujan yang sangat sangat dahsyat semalam.
Akhirnya lumpur mengakibatkan kita agak kesulitan untuk bergerak.